Kakek.
Iya, Cu. Saya lapar, sudah 3 hari belum makan nasi.
Belum makan untuk 3 hari.
Ya, selama 3 hari kakek makan apa?
Itu juga 4 hari yang lalu, cu.
Tolong, Cu, minta makan sedikit aja, Cu.
Lebih baik tangan di atas, jauh lebih baik daripada tangan di bawah. Allah.
Riba dan menyuburkan sedekah.
Paling tidak.
Menyukai manusia yang penuh.
Pak Kiai, Pak Kiai, Pak Kiai.
Emang model internasional emang lagi ngetren, Pak Kiai.
Emang modelnya begini.
Oh, kentung tahu, Pak Kiai.
Dia takut kelihatan mukanya jelek.
Manusia nggak ada yang jelek.
Allah menciptakan dengan penuh kesempurnaan.
Kecuali muka kamu tuh jelek.
Eh, buka tuh.
Buka pakai.
Ayo, aduh, aduh.
Buka dong.
Aduh, Pak Kiai, jangan Pak Kiai.
Nanti Pak Kiai nyesel gimana?
Ah, mau pakai I?
1, 2, 3.
Apa pada
Begitu.
Jadi begini Pak Kiai, kita tadi mau ngerjain Sultan.
Tiba-tiba ada lebah di atas kita, terus lebahnya jatuh.
Kita deh, Pak Kiai. Kenapa sih, Nyok? Kok kamu malah jujur kayak gitu?
Itu mana namanya? Ih, gak jelas.
Ini depan Pak Kiai loh.
Makanya jadi orang tuh nggak boleh jahil.
Sama manusia itu harus baik-baik.
Air putihnya anget bener.
Ubi rebus masih kurang kukus.
Tepat pas nih.
Tapi kenapa hari ini gue jadi merinding dangdut begini nih?
Bulu kuduku pada bangun.
Jangan manggil-manggil sok kenal.
Udah ketahuan nama gue Ocit, masa nama gue si Moncrot apa si Mongol?
Oci.
Aduh, macam mana sih manusia ini?
Masa jatah gua masih diembat juga?
Buat nakut-nakutin manusia.
Gimana ceritanya sih?
Masa jin botol takut sama kain putih doang?
Gue yakin pasti tuh jin emprit.
Syukurin, ganggu istri orang sih lu.
Ada apa sih?
Itu ada orang gila.
Masa cuma gara-gara kain putih?
Dia kabur terbirit-birit.
Itu orang tukang ganggu istri orang.
Jadi ketula dia.
Kena batunya gitu.
Lu gak usah ngerjain gua dah.
Masa gue yang ngerjain? Ya.
Terus gue dikerjain balik.
Gak usah nyamar lo.
Kelas hari ini kita selesai.
Urusan buat besok gimana?
Yang soal pembagian.
Buat duafa sama fakir miskin.
Alhamdulillah Kiai udah beres.
Setan! Setan! Setan! Setan!
Setan.
Cup, Kiai, Kiai, cup.
Gue juga lihat setan.
Di mana? Di mana setan?
Kiai, bagaimana sih?
Gampang dimasukin setan.
Serius nih, sumpah nih.
Jangan suka nyumpah-nyumpah begitu, nggak bagus.

Lagi.
Setan, setan.
Mongol, ini dua-duanya kenapa sih? Yang ini lihat setan, yang ini lihat setan. Dua-duanya pura-pura lihat setan.
Ini buah, ini buah.
Ini orang dua.
Kiai, Pak Ustadz, tadi saya ngeliat ada.
Han, han, han.
Handuk mau mandi apa itu?
Ada hantu, Kiai.
Lagian lu berdua dari mana sih?
Sampai ngeliat setan.
Hujannya sedang rintik-rintik.
Saya sedang menikmati segelas air putih hangat.
Itu yang namanya.
Kalau lu Mongol ceritanya gimana?
Lagi jalan nih.
Palanya botak.
Mongol takut-takutin pakai kain putih.
Nah, terus dia kabur.
Dia habis minum air putih.
Ngeliat kain putih itu terbang, Pak Kiai.
Mongol malah ketakutan sendiri.
Malah Mongol diganggu.
Jadi lu biang keroknya.
Jadi lu biang keroknya.
Biang keroknya loh.
Emang dasar lu ya.
Ayo tuh, lu ngaku setan.
gua mau ditanggung
gua makan juga
Sudah 3 hari belum makan nasi.
Belum makan untuk 3 hari.
Selama 3 hari.
Kakek makan apa?
Itu juga 4 hari yang lalu, cu.
Minta makan sedikit aja, cu.
Kakek tunggu di sini ya.
Situ mau beli makanan buat kakek.
Cucu baik sekali.
Ternyata Sultan.
Gampang sekali aku kibuli.
Rubahlah suamiku menjadi imam yang baik untuk keluarga ya Allah.
Sultan mau apa?
Sultan minta nasi sama lauk.
Sebenarnya makanannya bukan buat Sultan, Pok.
Tapi buat pengemis.

Kamu lagi apa?
Lagi terima telepon dari kamu.
Nggak ada yang dikerjain?
Udah beres semua, tinggal masak.
Kok belum masak?
Nggak ada yang dimasak.
Nunggu Teh Kinasi pulang.
Kan hari ini Teh Kinasi yang belanja.
Nggak biasanya Teh Kinasi yang belanja.
Tunggu, satu lagi.
Makannya yang banyak.
Belajar yang benar.
Sebelum nanti mama jemput.
Transfer udah masuk?
Baru mau saya cek.
Mari tungguin Mama ya.
Garut, Garut.
Cirebon, Cirebon, Cirebon.
Itu namanya nggak ada.
Di rumah kakak saya.
Prita belum datang.
Cuma mau tahu aja.
Kok kamu nggak kelihatan senang?
Habis tadi perintahnya gitu sama saya.
Nanti saya bilangin ke emak.
Menurut kamu emak galak atau enggak?
Menurut saya dia orangnya baik.
Tapi nggak menentu.
Saya nggak bilang begitu.
Tadi bilang begitu.
Ya kan, Tin?
Ih, kamu mah.
Bukannya ngebela.
Tadi maksud saya.
Kalau saya salah.
Suka ditegur sama emak.
Emak marah sama Ce Edo.
Berarti emak teh galak.
Berarti Ceu Edo bilang emak galak.
Maksud saya bukan begitu.
Di dapur apa yang nggak ada?
Semua ada, Teh.
Maksud saya bumbu dapur atau apa?
Kebutuhan buat masak.
Teteh lagi di pasar.
Biar sekalian Teteh beli.
Kok Teteh yang ke pasar?
Sekalian ngantar anak anak sekolah.
Kalau bumbu dapur sih masih ada.
Paling yang buat dimasaknya.
Nanti mau makan siang di warung?
Baru juga jam berapa?
Udah ngajak makan siang aja.
Kalau nanti saya mau makan siang di warung.
Kalau saya mau makan di restoran atau kafe?
Saya diajak enggak?
Saya dibayarin gak?
Kalau saya yang harus bayarin mah.
Tunggu nanti aja habis gajian.
Kita makan sama samanya nanti aja.
Kalau kamu udah gajian.
Ya udah kalau harusnya memang begitu.
Saya lagi kerja.
Nggak tahu, Bos.
Ada si Maung di pasar.
Teh Kinasi mau belanja.
Ada Teh Kinasih pengawalan.
Teh Kinasi itu siapa?
Ada Teh Kinasi di pasar.
Teh Kinasi atau Imas?
Biasanya kan Imas yang ke pasar.
Teh Kinasi nolak pengawalan.
Terus gimana ya, Kang?
Kamu pikirin aja sendiri.
gak usah ngerti
Apa?
gak usah ngerti
gak usah ngerti
gak usah ngerti
Transfer udah masuk.
Kita ketemu di tempat biasa.
Si Jenggo udah mandi?
si diego udah mandi
Aku mau ke rumah.
si diego udah mandi
Aku mau ke rumah.
Thank you.
si diego udah mandi
si diego udah mandi
Aku
Thank you.
Aku
si diego udah mandi
si diego udah mandi
si diego udah mandi
Bang.
Aku
Kalau mau lagi ambil aja di kamar.
Kamu ke percetakan?
Jang, saya mau ke percetakan dulu.
Mau bikin label buat bungkus kicimpring.
Lagi terima telepon dari kamu.
Nggak ada yang dikerjain?
Udah beres semua, tinggal masak.
Kok belum masak?
Nggak ada yang dimasak.
Nunggu Teh Kinasi pulang.
Kan hari ini Teh Kinasi yang belanja.
Nggak biasanya Teh Kinasi yang belanja.
Di Jakarta mah katanya Teh Kinasi yang selalu belanja sendiri.
Sekalian nganterin anaknya sekolah.
Nanti kamu gitu nggak?
Kalau udah punya anak.